Beginilah pemandangan Rumah Sakit Umum Kota Bekasi pada Jumat pagi.
Seorang ibu terpaksa harus dirawat di atas mobil bak terbuka.
Bukan di atas tempat tidur yang layak.
Kondisi miris ini terjadi lantaran ruang IGD dan tenda darurat rumah sakit penuh.
Bahkan beberapa pasien terpaksa tidur di depan pelataran RSUD.
Dengan kondisi diinfus maupun dengan alat bantu pernafasan.
Dirut RSUD Kota Bekasi menyebut hingga Jumat siang sudah 600 pasien yang dirawat.
Persen di antaranya meninggal dunia.
COVID di Kota Bekasi ya memang ada peningkatan yang saya cukup signifikan.
Dari 265 tempat tidur yang kita sediakan.
Masih tidak mencukupi sehingga kita membuka ruang IGD yang tadinya untuk ruang triase.
Ruang triasenya kita pindahkan ke tenda darurat.
Jadi ruang IGD-nya kita siapkan 100 tempat tidur untuk pelayanan COVID ya.
Selain di Bekasi, peningkatan kasus COVID-19 juga terjadi di ibu kota.
Data Satgas COVID-19 menunjukkan Jakarta mencatatkan rekor 7.500 kasus baru COVID-19.

Bahkan kemarin, di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet tidak tanggung-tanggung 800 pasien baru yang menjalani perawatan.
Dalam konferensi pers yang digelar secara virtual Jumat pagi,
Menteri Kesehatan Budi Sadikin memastikan dua tempat isolasi tambahan tengah disiapkan oleh pemerintah.
Yakni di Rusun Nagrak, Marunda, Jakarta Utara dan Rusun Pasar Rumput, Jakarta Selatan.
Masing-masing rusun memiliki kapasitas 4.000 tempat tidur dan 3.000 tempat tidur.
Kepala BNPB, Panglima TNI, Pak Gubernur, dan Bapak Kapolri adalah memindahkan yang OTG dan ringan ke Nagreg dan Pasar Rumput.
Sehingga Wisma Atlet yang memang fasilitasnya sudah ada lebih lama, kita bisa upgrade untuk juga bisa menangani yang kondisinya sudah menengah.
Menjamin pasien mendapatkan pelayanan dengan baik, Budi memastikan pasokan oksigen pun aman.
Nah, kami sudah mendapatkan komitmen daripada supplier-supplier oksigen ini.
Bahwa mereka bisa mengalihkan yang kapasitas oksigen buat industri ke oksigen medis.
Karena yang kapasitas oksigen industri itu bisa diisi oleh perusahaan-perusahaan oksigen asing lainnya.
Pada 24 Juni, Indonesia mencatatkan rekor 20.500 lebih kasus baru hingga total mencapai 2.053.995 kasus.
Dengan angka kematian mencapai 55.949 kasus.
Dengan jumlah pasien yang terus berdatangan memenuhi rumah sakit dan
COVID-19 terus meningkat jadi bukti bahwa saat ini Indonesia sedang tidak baik-baik saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.